Keinginan Partai Demokrat merapat ke koalisi pemerintah Jokowi Maruf Amin.
Mendapat tanggapan dari Ketua Umum Partai Golkar.
Sekaligus Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Menurutnya sudah menjadi hak presiden menentukan postur kabinet.
Dan koalisi tidak harus di kabinet, tetapi juga di parlemen.
Airlangga juga menambahkan, meski belum final,
Sinyal merapatnya Partai Demokrat ke koalisi pemerintah.
Dinilai akan memperkuat pemerintahan Jokowi.
Meskipun tak selalu dalam kabinet.
Ya tentu koalisi kan bisa di parlemen, bisa di banyak tempat lah koalisi itu.
Ya, karena kita kan kalau di partai politik kan kursinya di parlemen.
Jadi tentu itu bisa memperkuat koalisi di parlemen.
Kerjasama di parlemen kan tentu ada kebijakan-kebijakan pemerintah.
Yang memerlukan persetujuan parlemen.
Nah, dengan ada semakin besar koalisi, tentu itu akan memperkuat posisi pemerintah.